Satu telah menyuntikkan 205 juta dosis.
Kemudian dosis yang kedua 172 juta dosis.
Dan untuk vaksin booster.
Untuk yang pertama,
Telah disuntikkan 66 juta dosis.
Dan untuk booster yang kedua.
Memang masih kecil sekali.
Masih 730 ribu dosis vaksin.
Kenapa kita memerlukan booster?
Agar imunitas kita terjaga.
Dan dapat memutus penularan COVID dari orang ke orang.
Ini yang paling penting.
Kemudian vaksin yang dipakai pada pagi hari ini.
Produk 100% dalam negeri.
Saya rasa itu yang ingin saya sampaikan.